Jadi total logistik yang berhasil sampai di drop zone Gaza adalah sebanyak 3.200 kg.
Bantuan yang diterjunkan menggunakan pesawat C-130 tipe Z adalah sebanyak 20 paket.
Jadi dengan berat masing-masing 160 kg.
Jadi total logistik yang berhasil sampai di drop zone Gaza adalah sebanyak

Makanan dan obat-obatan yang dibutuhkan oleh saudara-saudara kita yang ada di pengungsian.
Kontingen insya Allah akan tiba di Indonesia.
Sekarang sudah dalam perjalanan dan nanti akan bermalam di Myanmar malam ini.